Enggak, Neng, cuman udah nasib.
Nggak ada. Nggak ada sama sekali, Bu. Caina kiruh. Ya, karena beliau ini sebagai tulang punggung keluarga harus
Menghidupi anak yang tidak sedikit, ada anak mantu juga yang tinggal di rumah. Kadang anak-anak.
Nggak ada ngutang dulu beli obat itu. Oh. Oh. Nadia yang semangat.
Perempuan tangguh. Tak berlebihan rasanya menyematkan sebutan itu pada Omi.
Ibu lima anak yang tinggal di kampung kecil di sudut Sukabumi, Jawa Barat.
Sehari-hari ia berjuang menjadi tulang punggung keluarga. Oke, berapa sih? Di
Usianya yang lewat setengah abad, ia menjadi penopang bagi banyak orang.
Mencari kepiting kecil seperti ini menjadi bagian dari kesehariannya untuk bertahan hidup.
Masya Allah.
Oh iya, ini aman sih.
Oke, gimana caranya? Jadi diubek-ubek.
Oh, yang sampah-sampahnya dihilangin.
Tangan Omin lincah menelusuri celah-celah lumpur dan bebatuan.
Satu persatu kepiting kecil yang biasa disebut keyep ini terkumpul.
Oh, kalau kecil mah nggak takut digigit.
Kami menyusuri kali kecil ini.
Air yang keruh sisa hujan semalam membuat perburuan kecil kami.
Terlalu memuaskan.
Kami harus rela hanya mendapat umpan kepiting seadanya.
Tak ada waktu bersantai bagi ibu dari lima anak dan nenek dari lima orang cucu ini.
Hidupnya adalah untuk bekerja demi keluarga.
Keadaan menuntutnya demikian.
Namun, di balik sosoknya yang tegar,
Ada beban berat yang ingin ia bagi.
Omin pun tak kuasa menahan air matanya.
Ibu. Gak apa-apa.
Apa yang Ibu pengen keluarin?
Dengan umpan seadanya, kami harus bergegas mencari ikan sebelum hujan turun.
Ternyata tanpa saya sadari, Nadia, anak bungsu Omin, sedari tadi menyimak pembicaraan kami.
Saat saya mendekatinya, tangis Nadia pun pecah.
Nadia dengerin Teteh deh.
Lihat ibu soalnya tadi.
Makanya Nadia yang semangat sekolahnya.
Yang semangat sekolahnya, jadi anak yang pinter.
Gitu. Insya Allah nanti bisa membantu mamah ya.
Perjuangan Omin mengumpulkan rupiah sangatlah panjang.
Menapaki jalan yang terjal dan licin sudah lazim bagi Omin.
Ia harus rela berjalan berkilo kilometer hanya untuk menangkap ikan.
Umpan sudah disiapkan dan jala sudah diturunkan.
Nggak.
Nggak ada sama sekali, Bu?
Ya udah. Terus gimana Bu baiknya?
Kalau nggak ada ya udah saya pulang.
Kami pulang dengan tangan hampa.
Kondisi seperti ini memang sudah bisa diprediksi.
Omin harus memutar otak lagi agar tetap bisa mendapatkan rupiah.
Usai bekerja seharian, seluruh keluarga sudah menunggunya di rumah.
Waktu makan siang adalah waktu yang dinanti.
Begitu hangat dan bersahaja.
Meski dengan menu sederhana.
Ini dibagi segini banyak. Oke.
Memang sehari-hari makannya ngariung rame-rame begini? Iya.
Memang belum makan kan?
Ada bapak, ibu.
Ini menantu nomor
Ada bapak, terus ada cucu.
Ini anak paling kecil sih Nadia yang tadi ikut kita.
Terus ada Maija.
Maici ini adalah ibunya Maomi.
Inilah istana Omin dan Aib suaminya.
Tempat bernaung bagi anak, menantu dan cucu.
Serta Ibunda Omin, Maici.
Rumah ini jauh dari kata megah.
Dindingnya bambu sementara lantainya kayu sederhana.
Atapnya pun tak luput termakan usia.
Meski begitu ada kehangatan yang terasa di sini.
Dan Ominlah yang menjadi jantung keluarga.
Ke rumah sakit nggak bayar biaya.
Ke sini kan harus pakai uang barangkali.
Sore itu hujan masih mengguyur kampung Cikaranggesang, Sukabumi.
Omin sekeluarga tak bisa ke mana-mana.
Sementara di beberapa sudut rumah, tetesan hujan.
Leluasa menembus atap rumah yang berlubang.
lalu kemudian kemudian kemudian
lalu kemudian kemudian
lalu kemudian kemudian
Ingin rasanya Omin dan Aep memperbaiki rumah mereka.
Uang yang ada hanya cukup untuk mengisi perut seisi rumah.
Tak banyak basa-basi.
Omin segera mengambil tangga dan naik ke langit-langit rumah yang gelap.
Saya hanya bisa memandang heran.
Omin sigap mengerjakan sesuatu.
Yang kerap dianggap tak biasa dilakukan oleh seorang wanita.
Ibu benerin apa sih, Bu?
Ada yang bocor?
Ini ya memang ibu yang benerin ya?
Iya, keadaannya gini, Neng.
Kadang-kadang ada sampah.
Kadang-kadang gentengnya turun.

Hujan ya, itu pasti bocor sih.
Ini sih karena bapak memang nggak bisa ya.
Iya, ibu kadang-kadang kasihan kan kalau lihat.
Tapi anak-anak juga kadang-kadang suka nggak tega nggak sih?
Ibu, mama jangan naik gitu nggak sih?
Jarang-jarang ada di rumah, Neng.
Soalnya kalau nggak kerja kadang ngasih buat beli obat bapaknya gitu.
Seolah tak ada kata lelah.
Selesai mengerjakan satu hal,
Omin tak lantas melupakan tugasnya mengurus sang suami.
Di dapur ia segera sibuk membuat jamu rebusan untuk Aep.
Rebusan daun alpukat, lempuyang, dan sirsak.
Untuk mengurangi nyeri yang kerap Aep rasakan.
Itu buat apa memang?
Buat mudah-mudahan insya Allah buat.
Berobat itu kencingnya suka.
Susah. Oh gitu.
iya pak ya
Kencingnya susah.
Udah berapa tahun, Pak, kondisi?
3 tahun, Neng.
Pak Aep udah sempat ke rumah sakit, ada BPJS nggak?
Misalkan ke rumah sakit nggak bayar biaya.
Misalkan yang nungguin di sono ke sana ke sini kan harus.

Sejak Aep sakit, Ominlah yang menjadi pencari nafkah utama.
Anak-anak mereka yang sudah dewasa juga tak tinggal diam.
Tapi Omin sadar kondisi anak-anaknya juga tidak lebih baik.
Aep tak bisa berkata-kata.
Sorot matanya menunjukkan.
Ia sesungguhnya tak tega melihat sang istri menanggung beban sendiri.
Istri saya.
Gitu berusaha jualan ya, tapi saya ngeri.
Saya nggak bisa.
Saya mendapat pelajaran yang amat berharga.
Dari pasangan suami istri yang bahkan tidak bisa membaca dan menulis ini.
Bahwa rumah tangga artinya selalu ada dalam suka dan duka.
Pagi-pagi benar, Omin sudah sibuk di dapur.
Waktu tak dapat menunggu.
Omin harus bergegas menyiapkan dagangannya hari ini.
Seikat genjer dan daun pegagan atau antanan ini dijualnya Rp3.000.
Ia juga harus memasak tutut.
Di Jawa Barat, olahan tutut sangat digemari dan mudah ditemui.
Tak sulit mencari tutut di sekitar rumah.
Ini rezeki tambahan bagi Omin.
Seperti orang lain, Omin juga punya mimpi.
Mendirikan rumah yang nyaman bagi keluarganya.
Harapan lain yang tak muluk-muluk.
Ia ingin si bungsu lulus sekolah dasar dan melanjutkan pendidikan.
Sekarang mah kan misalkan malu itu juga udah bilang mama.

Tutut dan Lalap kami bawa.
Tutut, Pak. Tutut mau.
Bu Tutut, saya.
Ribu. Nah, gitu. Ibu makasih ya.
Teriknya matahari terasa membakar kulit.
Sementara dagangan tak terjual habis.
Selintas tampak guratan kesedihan terpancar dari raut Omin.
Ibu udah banyak terima kasih.
Udah yang ada yang membantu ibu. Keadaan ibu kayak begini. Ibu banyak.
Kasih. Ibu kalau.
ibu banyak terima kasih

Bukannya ibu nggak mau, Neng, tapi kan uang yang gak ada.
Makan aja sekarang lagi nurut sama anak.
Gitu. Sekarang ibu lagi nggak ada benar-benar.
Piknik pakai apa? Pakai pickup. Merasakan jadi warga lokal nih. Ayo.
Ayo. Ayo, hati-hati. Mau ke sana, Neng. Jadi rencananya hari ini kita mau ajak keluarganya Ibu Omin, anak.
Cucunya jalan-jalan ke pantai. Pantai apa ya namanya, Bu? Minajaya. Minajaya. Perjalanannya sih kurang
Lebih 45 sampai 50 menit lah ya. Mudah-mudahan lancar. Sayangnya sang suami dan Maicih tak bisa ikut.
Karena kondisi kesehatan yang tak memungkinkan.
Semoga ini tak mengurangi kebahagiaan mereka.
Bilang. Memang ini aku mau nanya nih, sebelum-sebelumnya memang pernah jalan-jalan keluar gitu nggak?
Ke pantai gitu? Enggak. Sejak tinggal di sini? Pernah, iya. Belum pernah sama sekali? Belum. Makanya Ujung Genteng pun juga.
Nggak tahu, ke mana Surade pun juga nggak tahu. Kota nggak tahu, maksudnya Surade terus. Iya.
Winajaya gitu-gitu belum kebayang.
Akhirnya, tiba juga kami di Pantai Minajaya. Betapa hangat dan bahagia hati ini melihat mereka menikmati.
Pantai. Sejatinya, menciptakan kebahagiaan tidaklah mahal.
Kayaknya mimpi banget. Lihat sini, lihat.
Akhirnya ke pantai. Baru kali ini, iya. Boro-boro ke pantai.

Alhamdulillah. Sekarang sampai nginjek pantai. Bagi anak-anak Omin, sang ibu adalah perempuan tangguh yang penuh kasih sayang. Neng, kade, kade neng budak neng.
Neng, ulah jauh.
Meski hidup membuat Omin terjatuh berkali-kali.
Ia selalu bangkit untuk mengusahakan yang terbaik bagi keluarganya.
Menurut Teteh tuh Mama seperti apa sih, sosoknya kayak gimana sih?
Yang kuat, yang tangguh, yang bisa bikin keluarga itu senang supaya bisa anak-anak.
Apa pun mama dikerjain, yang penting anak-anak itu bahagia gitu.
Melihat senyum di wajah Omin dan keluarga, saya ikut bahagia.
Namun masih ada yang ingin kami berikan kepada mereka.
Hadiah kecil yang semoga meneguhkan keyakinan Omir sekeluarga.
Bahwa selama ada rasa syukur di dalam diri, rezeki akan selalu datang.
Yang terkadang dari arah yang tidak disangka-sangka.
Ini ada sedikit dari kami.
Tim berbuat baik untuk Ibu.
Aduh, enggak, kita yang makasih.
Mudah-mudahan manfaat ya Bu ya. Ini sedikit buat Ibu dibawa pulang ya.
Ibu banyak terima kasih atas kebaikan kalian.
Semoga Allah membalas.
Amin, amin. Makasih ya, Bu.
Makasih sudah mengajarkan saya banyak hal ya, Bu ya.
Saya yang justru belajar banyak dari Ibu.
Ibu tetap sehat, semangat buat anak-anak sama cucu.
Itu aja, tetap semangat ya Bu ya.
Enggak, Neng. Cuman udah nasib kali.
Dari perempuan sederhana ini kita belajar tentang kasih dan pengorbanan yang tak bertepi.
Bahwa hidup sesulit apa pun harus dijalani.